Kekalahan di ajang Asian Games Agustus lalu tak mengurangi antusiasme pecinta sepak bola.
Untuk menyaksikan penampilan tim nasional pada laga uji coba internasional melawan Mauritius Selasa sore.
Antrian panjang terjadi di loket penjualan tiket Stadion Wibawa Mukti Cikarang, Jawa Barat, Selasa pagi.
Ratusan supporter tim nasional mengantre sejak pukul 6 pagi.
Untuk menghindari calo, setiap penonton hanya boleh membeli maksimal 5 lembar tiket.
Tiket pertandingan uji coba yang termasuk kalender resmi FIFA ini dipatok mulai dari Rp50.000 sampai Rp150.000.
Sudah ada produser lapangan Deayu Jihan di Stadion Wibawa Mukti Cikarang, Jawa Barat.
Jihan, seramai apa situasi di sana saat ini dan bagaimana peluang Indonesia dalam laga kali ini?
Sore Eva, berbicara tentang bagaimana serunya situasi di Cikarang.
Bekasi ini memang antusiasme para penonton di sini sangat luar sekali.
Seperti Anda saksikan di belakang saya, di depan atau di mana pun di seluruh penjuru stadion di sini.
Semua penonton di sini ikut bernyanyi memberikan semangat secara penuh bagi para
Pemain timnas yang pada sore salah satu di.
Jika Anda saksikan di sini memang para supporter memberikan semangat yang tiada henti, memberikan lagu-lagu tanpa henti.
Memberikan tepuk tangan yang tiada henti bagi para pemain timnas kali ini.
Hingga saat ini laga sudah berlangsung selama 18 menit.
Dan memang kedudukan.
Masih 0-0 begitu, namun jika berbicara tentang bertandingnya antara timnas Indonesia melawan dari timnas Mauritius ini sendiri.
Memang cenderung tipis begitu bagi Indonesia.
Karena mengingat pada tahun 2018 ini sendiri, Eva dan juga pemirsa,
Memang dibandingkan dengan Mauritius, Indonesia baru melakukan satu kali laga.
Sementara dari timnas Mauritius sendiri sudah melakukan 6 kali laga di tahun 2018 ini.
Ini memang mengingat tahun 2000.
Menjadi tahun yang cukup sibuk bagi timnas Indonesia karena adanya Asian Games dua ribu.
Tidak hanya itu, jika kita ingat memang timnas Indonesia ini sendiri sedang beradaptasi dengan situasi-situasi baru.
Salah satunya yakni dengan ketidakadaannya pelatih timnas Indonesia yakni masih berada di Spanyol dan masih belum memberikan konfirmasi.
Apakah akan terus melanjutkan menjadi arsitek bagi timnas Indonesia atau
Berhenti sampai di sini saja begitu. Tak hanya itu, pemandangan menarik pada sore hari ini yakni Timnas Indonesia mengenakan jersey baru berwarna merah dengan lambang Garuda di dada kiri.
Ini menjadi sebuah semangat baru juga bagi timnas Indonesia untuk berlaga di pertandingan-pertandingan selanjutnya.
Dan berbicara mengenai jumlah pemain, Indonesia kali ini mengeluarkan beberapa pemain andalan yang dikeluarkan.
Ini ada.
Boaz Solossa, kemudian ada Fahrudin, ada Rizky Pora, kemudian ada Bayu Pradana dan juga tentunya Stefan.
Jadi dongkrakan semangat bagi timnas Indonesia untuk terus mencari poin, untuk terus menambah poin gol mereka.
Agar dapat mengungguli timnas dari Mauritius ini yang di peringkat FIFA.
Memang Mauritius ini berada cukup tinggi angkanya begitu dibandingkan Indonesia.
Jika Indonesia berada di tingkat 164, maka.
Timnas Mauritius sendiri berada di angka 100.
Ini cukup berat begitu bagi Indonesia untuk mengejar angka agar dapat naik peringkat di peringkat FIFA itu sendiri, Eva.
Baiklah, semoga tadi Anda katakan mereka mengenakan, tim nasional mengenakan jersey baru.
Ini ada semangat baru, semoga semangat baru ini bisa memberikan hasil yang memuaskan di akhir pertandingan.
Ayu Jihan melaporkan langsung dari Cikarang, Jawa Barat.